Bapak Ibu sekalian, ketika kita bicara perubahan, kita tidak cuma bicara perubahan yang di ujung-ujung yang jauh sana.
Tapi kita ingin bicara perubahan yang dirasakan oleh ibu dan bapak di rumah kita masing-masing.
Kita bukan ingin menyaksikan foto tempat lain berubah.
Kita ingin menyaksikan rumah kami kondisinya sekarang lebih baik.
Keluarga kami kondisinya sekarang lebih baik.
Itu yang kita ingin dorong.
Jangan sampai ketika kita bicara pembangunan, maka yang dibangun yang di ujung sana.
Tapi rumahnya tidak berubah kondisinya.
Inilah perubahan. Siap bersama perubahan?
Siap bersama perubahan?
Ibu sekalian, berubah itu perlu kewenangan.
Kalau punya wewenang, kalau tidak punya wewenang tidak boleh merubah.
Saya cerita nih, di Jakarta dulu ada satu tempat namanya Alexis.
Tempat itu diprotes, mau ditutup, tidak pernah bisa ditutup.
Demo, demo, demo, nggak pernah bisa itu tuh.
Waktu itu bersama PKS kita berjuang melakukan perubahan di Jakarta.
Dan alhamdulillah menang di Jakarta.
Apa yang terjadi?
Tempat itu ditutup cukup dengan selembar kertas.
Kertas dan satu tanda tangan.
Langsung tutup semuanya.
Itu namanya kewenangan.
Kalau ada kewenangan bisa membuat kebijakan.
Kalau tidak ada kewenangan, kita cuma menyampaikan aspirasi.
Tapi bila tidak ada kewenangan, itu tidak bisa dilaksanakan.
Nah, kewenangan itu didapatnya lewat proses demokrasi.
Bukan pakai rebutan, pakai demokrasi.
Sekarang kita menjadi demokrasi itu.
Melakukan perubahan perlu kewenangan.
Untuk bisa mendapatkan kemenangan harus bisa memenangkan pilpres dan pemilu.